Nggak pernah tahu Parjo yang lain. Nama Parjo itu kan banyak ya. Emang.
Kita mesti pindah dari sini.
Kita pindah aja deh. Ya. Aduh. Kang. Perutku sakit banget. Ya Allah, Kang, sakit banget.
Anda boleh datang kemari.
1 juta cash.
Saya serius, Pak.
Dia langganan becak saya.
Setiap hari, Pak.
Bapak bayar dulu.
Baru saya kasih tahu tempat mangkalnya.
Ke mana saya kasih uang?
Ibu datang kemari.
Iya, bagus, bagus.
Kalau gitu saya tunggu.
Kapan ibu datang kemari?
Nggak punya kendaraan.
Jangan khawatir, Bu.
1 juta bersih.
Ya Allah.
Sakit banget. Ya Allah, Kang. Ya.
Kita harus ke rumah sakit ya. Ayo, bangun, bangun.
Ayo biar di sebelah sama Pak Kosim.

Masuk rumah sakit.
Bang Kosim! Bang Kosim!
Ada apa, Jo?
Saya nitip rumah sama nitip Ayu ya, Pak.
Saya mau antar Iem ke rumah sakit.
Jangan khawatir, Jo.
Berarti Ayu tidur sama Lela.
Kamu sama Pak Kosim ya.
Nanti kamu tidur sama Lela ya.
Stop, stop, stop. Itu dia tuh, tuh, tuh.
Itu tuh. Oh, iya. Mas Parjo. Mas. Waduh, si gendut lagi. Bawa-bawa musibah nih dia nih.
Parjo, saya Sarjan.
Tolong minggir, saya harus ke rumah sakit secepatnya nih.
Masa lupa sama saya? Saya ini sarjan, Parjo.
Saya harus buru-buru nih, Mas. Saya masih banyak urusan.
Jangan ganggu perjalanan saya, ini menyangkut nyawa istrinya Mas Parjo nih.
Istri saya maksudnya.
Iyam, kenapa dia?
Bonte, sudah.
Cepat keluar, cepat masuk ke bawah mobil.
Kita bawa ke rumah sakit. Ayo, cepat.
Jangan bingung. Saya ini sarjan, sarjan.
Bu Gendut, makasih banyak ya. Urusan kita udah selesai.
Saya datang memang sendiri, tapi pulang harus diantar.
Jelangkung kali.
Ayo cepet cepet jalan jalan jalan jalan jalan. Ayo jalan jalan.
Saya berani sumpah. Saya berani sumpah apa
Saya tidak takut. Emangnya enggak? Hah? Banyak yang lihat. Emon lihat, Siti lihat, Daeng lihat. Bohong semua.
Nuning, Nuning.
jangan sumpah sumpahan enggak baik nanti kamu kemahkan sumpah

Saya sudah berkali-kali bilang, jangan bohongin saya. Tapi kamu sudah berkali-kali bohongin saya. Nuning, keluar Nuning, keluar. Kita bicara.
Baik-baik.

Jangan punya pikiran pendek, Nuning. Ingat anak kita.
Ingat, anak kita
Nuning? Hah?
Dia butuh kasih sayang.
Kamu keluar! Cepat keluar!
Mau ke mana kamu? Mau ke mana? Gak perlu tanya-tanya. Saya berhak tanya.
Saya ini suamimu.
Iya, sekarang tidak. Kamu melawan. Hah?
Lucy! Lucy! Lucy!
ingat anak kita nunik
ingat anak kita juga nunik
dia butuh kasih sayang
dia butuh kasih sayang nunik
kamu keluar kamu keluar
tidak perlu tanya tanya
saya berhak tanya
saya itu suamimu
kemarin dia sekarang tidak
nunik nunik nunik
Alhamdulillah ya Allah. Terima kasih ya Allah.
Engkau telah memberikan kami seorang anak yang selama ini kami idam-idamkan, ya Allah.
Saya tidak pernah melihat anak saya.
Baru 6 bulan ini kami rujuk kembali.
Baru sekali ini.
Saya sangat terharu.
Saya sampai keluar air mata.
Tuh, tuh, tuh.
Bulu saya juga sampai merinding.
Gila benar. Sampai sekarang.
Saya tidak tahu anak saya berada di mana.
Oh, di rumahnya Parjo.
Mas harus mengembalikan bayi saya.
Saya sudah sangat terlalu rindu untuk menggendongnya.
Jangankan Mbak.
Saya aja jadi kepingin.
Tahu di mana.
Tuh bayi?
saya sudah tahu dimana tuh bayi
Kan sudah saya titipkan sama Mas.
Namanya Siti Rahayu Lintang Kemukus.
Iya, sama Mas Parjo.
Berarti si Ayu itu.
Tapi dia harus dirawat lebih lama di sini.
Tapi biaya perawatannya kan mahal, Dok.
Kalau bapak masih mau punya anak.
Asal saya bisa ketemu dengan anak saya.
Ayu selalu memaksa saya datang ke sini.
Dia sangat khawatir sama bundanya.
Itu bunda kamu.
Bunda kandung kamu.
Ini Siti Rahayu.
Lintang Kemukus, Tante.
Ini bundamu, Nak.
Ini bapakmu, Nak.
Jadi tukang becak lagi.
Jadi anak orang kaya.